Ledakan keras terjadi di permukiman padat penduduk di Pasuruan, Jawa Timur sekitar pukul 12.15 Kamis siang.
Jumlah ledakan sebanyak 4 kali, namun akibat ledakan ini seorang anak mengalami luka.
Dalam video amatir usai ledakan, kepanikan warga sekitar terjadi usai ledakan.
Seorang wanita menggendong seorang anak yang mengalami luka di bagian kaki dan wajah.
Ledakan terjadi di permukiman padat penduduk di Kelurahan Pogar RT 01 RW 01 Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur.
Ledakan keras ini sempat membuat warga sekitar ketakutan.
Seorang anak yang menjadi korban luka telah dibawa ke rumah sakit Bangil.
Polisi masih menyelidiki peristiwa ledakan ini.
Dan kami akan kembali menghubungi jurnalis Transmedia Irsya Priyongko di Pasuruan, Jawa Timur.
Irsya, bisa Anda ceritakan tadi kalau dari Kabid Humas Polda Jawa Timur mengatakan ada 3 orang berdasarkan saksi yang keluar dari rumah.
Dua di antaranya wanita dan anak-anak.
Adakah informasi terkait dengan hal ini, Irsya?
Oke, selamat siang.
Hingga saat ini Kapolda Jawa Timur masih melakukan olah TKP di rumah yang diduga rumah pelaku.
Dan olah TKP tersebut masih tertutup di kalangan wartawan.
Betul, ada satu yang masih dugaan ada satu korban luka ledakan yang diduga.
Itu diduga adalah anak dari pelaku yang membawa tas ransel yang menyerang polisi tersebut.
Luka yang diderita dari si anak tersebut ada di bagian paha sebelah kanan dan wajah.
Begitu, Bang Yuda.
Iya, Irsya, tadi Anda katakan ada insiden penyerangan terhadap polisi.
Sebenarnya ledakan itu terjadi dalam rumah.
Ataukah terduga pelaku keluar terlebih dahulu?
Dan akan diamankan.
Pihak polisi baru terjadi ledakan berikutnya.
Bisa Anda jelaskan mengenai ini?
Masih simpang siur data yang diperoleh.
Namun dari menurut kesaksian warga,
Sebelum kejadian tersebut.
Pelaku sempat keluar membawa tas ransel dan kemudian dikejar oleh anggota polisi.
Dari situ warga kemudian panik sehingga ada salah satu warga yang membawa senapan angin.
Kemudian menembak.
Ke arah pelaku.
Begitu, Bang Yuda.
Berarti ini adalah kejadian setelah terjadinya ledakan sejumlah 3 kali di rumah terduga.
Kejadian ledakan setelah ada insiden menyerang anggota polisi.
Kalau Anda mungkin ada di TKP ataupun sudah mendengar dari saksi.
Bagaimana kondisi rumah terduga pelaku ataupun yang diduga memang merangkai bom di sana?
Apakah terjadi kerusakan cukup signifikan?
Dan bagaimana kondisi dengan warga sekitar?
Hingga saat ini masih steril dari agak jauh dari lokasi kejadian.
Bang Yuda, saya melihat rumah pelaku persis berada di pinggir jalan.
Namun kerusakannya masih belum terlihat.
Begitu, Bang Yuda.
Apakah Anda sudah mendapatkan informasi terkait jenis ledakan ataupun bom tersebut?
Belum bisa mengatakan secara pasti apakah ini berjenis high explosive ataupun low explosive.
Adakah informasi terkait ini?
Dalam konferensi pers barusan yang didapat dari Kapolda Jawa Timur.
Bahwa ledakan tersebut termasuk low implosive.
Begitu Bang Yuda.
Ini berkenaan dengan terduga pelaku yang sempat melarikan diri.
Adakah informasi dari saksi ataupun dari pihak kepolisian?
Dan sejauh mana dalam proses pencarian mereka sampai siang ini?
Hingga saat ini polisi masih melakukan koordinasi dan penyelidikan terhadap kaburnya pelaku tersebut.
Namun hingga saat ini masih belum ada keterangan resmi penangkapan yang diduga anggota teroris tersebut, Bang Yuda.
Ini terkait dengan identitas pelaku meskipun saat ini masih belum ada data yang resmi dikeluarkan dari Polda Jawa Timur.
Anda mendapatkan informasi tidak mengenai mungkin boleh jadi siapa yang mengontrak ataupun memiliki rumah di kawasan tersebut?
Pelaku yang diduga berinisial AB ini sudah lama tinggal di daerah pemukiman warga tersebut.
Keseharian mereka terkenal tertutup dan warga memang sudah mencurigai, namun belum ada tanda-tanda yang signifikan.
Kalau pelaku tersebut termasuk anggota dugaan anggota teroris, begitu Bang Yuda.
Kalau tadi bisa Anda ceritakan mungkin.
Apa yang perilaku mencurigakan dari terduga pelaku tersebut yang boleh jadi sudah diendus ataupun sudah dirasakan oleh warga sekitar?
Menurut anggota kepolisian di daerah Bangil tersebut memang sudah gerak-gerik mereka sudah diintai dari jauh oleh anggota polisi.
Namun mungkin ini anggota kepolisian agak lengah sehingga pelaku leluasa melakukan perakitan yang diduga bom yang berada di dalam rumah. Begitu.
Berarti selama ini sudah ada pemantauan terhadap terduga pelaku yang tinggal di kawasan tersebut dan baru saat ini tiba-tiba terjadi ledakan, ataukah memang ada laporan dari warga terkait hal ini sebelumnya?
Memang sudah ada laporan dari anggota.
Anggota polisi di sini memang sudah menjadi target.
Namun belum ada bukti-bukti yang kuat sehingga menunggu polisi hingga saat ini masih menunggu.
Begitu, Bang Yuda.
Ini saya kembali ke bagaimana kondisi korban, yaitu anak kecil dan juga wanita yang diduga merupakan bagian dari keluarga korban, keluarga pelaku.
Adakah informasi terkait ini, Irsyad?
Hingga saat ini korban yang diperkirakan berumur 2 tahun masih dirawat.
Rumah Sakit.
Di Rumah Sakit Umum Bangil, Pasuruan, Jawa Timur.
Di mana korban anak tersebut mengalami luka di bagian paha dan wajah.
Begitu, Pak Gita.
Lalu bagaimana dengan kondisi Kota Pasuruan sendiri mengingat terduga pelaku sendiri masih berkeliaran, terutama diduga masih membawa sejumlah bahan peledak yang diperkirakan bisa mengancam warga ataupun masyarakat lain?
Hingga saat ini warga di Pasuruan masih belum begitu, namun.
Namun ada kepanikan terjadi di sekitar rumah pelaku.
Di mana didugaan sementara di dalam rumah itu masih ada bahan-bahan peledak yang masih berada di dalam rumah.
Begitu, Bang Yuda.
Jadi saat ini masih dilakukan proses penyisiran oleh tim Densus dan pihak kepolisian untuk melakukan investigasi.
Apakah memang masih ada bahan peledak yang tertinggal di rumah tersebut, Irsya?
Betul, Bang Yuda.
Masih dalam penyelidikan anggota kepolisian dari Densus dan anggota Polres Pasuruan.
Begitu Bang Yuda.
Adakah informasi berapa banyak orang yang kemungkinan terlibat karena tadi Anda katakan sudah dilakukan pengintaian, pemantauan, boleh jadi berdasarkan saksi warga sekitar beberapa mungkin kerabat ataupun teman-teman bisa jadi selalu berkunjung ke sana.
Adakah informasi terkait ini?
Hingga saat ini masih belum ada informasi yang akurat, namun cuma hanya pelaku AB saja yang masih dalam penyelidikan.
Begitu, Bang Yuda.
Baik, Irsa Priyongko, jurnalis Transmedia, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Pasuruan, Jawa Timur.
Selamat bertugas kembali.
Camat Bangil Rahmat Sarifudin menyebut lokasi tempat terjadinya ledakan dihuni pria bernama Anwar asal Aceh.
Dikutip dari detik.com, Rahmat menyebut Anwar sudah 2 tahun mengontrak di wilayah tersebut.
Belum diketahui di mana keberadaan Anwar saat ini.
Polisi masih memeriksa lokasi ledakan.
Sementara polisi dan TNI masih terlihat di lokasi pasca terjadinya ledakan.
Sesaat lagi CNN Indonesia News Desk kembali dengan beragam informasi terpilih lain.
Tetaplah bersama kami.
Ledakan keras terjadi di permukiman padat penduduk di Pasuruan, Jawa Timur sekitar pukul 11.30 Kamis siang.
Jumlah ledakan sebanyak 4 kali.
Akibat ledakan ini, seorang anak mengalami luka.
Dalam video amatir usai ledakan, kepanikan warga sekitar terjadi usai ledakan.
Seorang wanita menggendong seorang anak yang mengalami luka di bagian kaki dan wajah.
Ledakan terjadi di permukiman padat penduduk di Kelurahan Pogar RT 01 RW 01 Kecamatan Bangil, Pasuruan, Jawa Timur.
Ledakan keras ini sempat membuat warga sekitar ketakutan.
Seorang anak yang menjadi korban luka telah dibawa ke rumah.
Polisi masih menyelidiki peristiwa ledakan ini.
Camat Bangil Rahmat Sarifudin menyebut lokasi tempat terjadinya ledakan dihuni pria bernama Anwar asal Aceh.
Dikutip dari detik.com, Rahmat menyebut Anwar sudah 2 tahun mengontrak di wilayah tersebut.
Belum diketahui di mana keberadaan Anwar saat ini.
Polisi masih memeriksa lokasi ledakan.
Sementara polisi dan TNI.
Masih terlihat di lokasi pasca terjadinya ledakan dan melakukan sterilisasi.
Mundur, mundur apa, Bang? Kalau nggak bisa mundur aja. CNN Indonesia News Desk segera kembali.
Tetaplah bersama kami.
Seorang anak yang menjadi korban luka telah dibawa ke rumah sakit Bangil.
Polisi masih menyelidiki peristiwa ledakan ini.
Kita terhubung melalui sambungan telepon dengan Karopenmas Mabes Polri, Bapak M. Iqbal.
Selamat siang, Pak Iqbal.
Pak Iqbal, bisa Anda ceritakan mengenai perkembangan ledakan.
Terjadi di Bangil, Pasuruan pada pukul 11.15.
Kamis siang tadi, Pak?
Baik, Assalamualaikum, selamat siang, Mas.
Kita juga saya himbau bahwa teman-teman media jangan juga memframing bahwa ini ada terduga teroris ya.
Jadi memang ada dugaan ledakan.
Saat ini kami sedang melakukan upaya-upaya pengamanan dulu.
Yang pertama kami evakuasi yang ada korban.
Yang kedua, kita melakukan pengamanan di lokasi.
Kami yakinkan bahwa di lokasi tidak ada lagi ledakan yang menyusul.
Ketiga tentunya tim sedang bergerak untuk melakukan pengejaran kepada yang diduga memiliki bahan peledak tersebut.
Kita sudah identitas dan lain-lain sudah ada.
Saat ini situasi sangat terkendali.
Ini.
Tidak ada korban lain kecuali anak dari terduga yang mempunyai bahan peledak tersebut.
Pak Iqbal, ini terkait dengan kesaksian beberapa warga, terutama dari pihak humas dari Jawa Timur sendiri.
Dari Polda yang mengatakan bahwa saya memang pelaku sudah dilakukan pemantauan sebelumnya terduga tersebut.
Apakah memang hal ini terkait dengan tindakan terorisme?
Meskipun Bapak tadi mengatakan masih butuh.
Penyidikan lebih lanjut?
Ya, kita minta waktu ya untuk melakukan upaya-upaya itu.
Saya tadi sudah sampaikan, kita jangan memframing hal itu dulu.
Jadi ketika semua sudah terungkap, sudah jelas, kami akan sampaikan secara gamblang dan detail.
Terkait dengan proses penyidikan yang masih terus berlanjut saat ini, Pak.
Penyelidikannya saat ini masih terus berlanjut, terutama terkait dengan adanya ledakan.
Sebanyak lebih dari dua kali.
Apakah ada informasi jenis bomnya seperti apakah ada memang bom paku ataupun bom rakitan lain, Pak?
Ya, memang ditemukan.
Diduga ledakan tersebut, bahan peledak, ada sejumlah butir paku dan gotri.
Ya, saat ini tim sedang melakukan upaya identifikasi atau analisa.
Tapi yang jelas, bahan peledak tersebut low explosive.
Jadi sangat rendah daya ledaknya.
Adakah terkait informasi mengenai korban anak kecil?
Apakah memang anak kecil ini merupakan anggota keluarga terduga pelaku ataukah warga yang tinggal di sekitar rumah, Pak?
Kita sedang melakukan upaya identifikasi itu.
Beserta dengan semua pemuka-pemuka masyarakat di situ.
Saat ini Bapak Kapolda Jawa Timur dan beberapa pejabat utama lengkap dengan Kapolres.
Sudah berada di tempat kejadian perkara.
Situasi sangat terkendali.
Apakah dengan kondisi adanya ledakan di sana sebanyak 3 kali sudah dipastikan itu merupakan ledakan akibat adanya bom?
Ataukah mungkin gas LPG atau Sudah, saya
Sudah sampaikan tadi.
Kita jangan juga dulu memframing hal ini teroris atau bom dan lain-lain.
Berikan pihak kepolisian waktu untuk melakukan.
Identifikasi secara detail.
Saat ini yang jelas sudah kami sampaikan bahwa situasi kondisi di tempat kejadian perkara sudah sangat terkendali.
Tidak ada korban jiwa.
Bahwa ada satu orang anak laki-laki yang mengalami luka-luka akibat dugaan ledakan tersebut.
Terakhir Pak, ini terkait dengan terduga pelaku.
Sejauh mana proses pencarian?
Dan apa saja yang sudah dilakukan?
Mengingat pelaku diduga masih menggunakan.
Melakukan upaya itu.
Jadi ketika ada dugaan ledakan, sudah menjadi standar operasional prosedur kepolisian setempat, ya seluruh Indonesia.
Untuk melakukan yang pertama, tim sudah dibentuk.
Langsung tim evakuasi, tim konsolidasi, terus tim perimeter daripada tempat perkara.
Agar tidak ada ledakan-ledakan musuh.
Masyarakat lain yang menjadi korban.
Yang kedua, serentak dengan itu, tim penyelidikan segera melakukan pengolahan tempat kejadian perkara.
Saat ini kita sedang melakukan upaya pengejaran.
Nanti insya Allah ketika terduga itu sudah kami dapat, semua akan kami sampaikan.
Ini terkait dengan penemuan KTP ataupun identitas pelaku yang saat ini sudah diketahui.
Apakah ada informasi terkait ini, Pak Iqbal?
Nanti kita akan sampaikan dulu.
Ya, ini.
ini akan menggambarkan
Upaya kepolisian ketika saya sampaikan ke media.
Baik, terima kasih Karopenmas Polri, Pak Iqbal.
Selamat siang, Pak Iqbal.